Dua pelaku pembunuhan seorang sopir taksi online di Surabaya akhirnya ditangkap polisi.
Pelaku mengaku sengaja membunuh karena ingin memiliki mobil korban.
Tangis histeris keluarga mewarnai pemakaman Deni Arisandi.
Pengemudi taksi online warga Gedangan Sidoarjo di Makam Keputih, Surabaya.
Istri Denny bahkan sempat pingsan setelah jenazah suaminya dimasukkan ke dalam liang lahat.
Sementara anaknya juga ikut menangis dengan membawa foto Denny semasa hidup.
Denny Arisandi tewas Jumat lalu di Kenjeran Park dengan 50 luka tusuk.
Saat ditemukan, mobil yang dikemudikan Denny hilang.
Setelah 2 hari akhirnya polisi berhasil menangkap dua orang pelaku pembunuhan Denny.
Mereka semua warga Kediri, satu di antaranya adalah anggota TNI yang masih aktif.
Motif pembunuhan sadis ini adalah para pelaku ingin memiliki mobil korban.
Kronologinya, pelaku memesan taksi online dan direspon oleh korban.
Setelah sampai di
Tempat yang agak sepi, pelaku menusuk Deni dan membuang jenazahnya di sekitar Kenjeran.
Para pelaku ini diancam dengan hukuman mati.
Sementara itu, para teman Denny yang juga sesama sopir taksi online.
Menggeruduk kantor Grab Surabaya Indonesia.
Yang menjadi tempat kerja Denny sesaat setelah pemakaman berakhir.
Awalnya mereka ingin meminta klarifikasi soal status keanggotaan Denny.
Tetapi justru berubah menjadi kericuhan.
Puluhan sopir taksi ini terlibat adu mulut dengan sejumlah satpam.
Dan kemudian berubah menjadi aksi saling dorong.
Saya ke sini cuma minta klarifikasi.
Cuman kemudian dari pihak Grab tidak bisa memberikan pernyataan yang jelas.
Tentang status dari teman-teman kami.
Pihak Grab sendiri meminta waktu beberapa hari untuk mengumpulkan data soal.
Status keanggotaan Denny sebagai mitra mereka. Tim Liputan.